Jadi awal mulanya itu ayah saya mengajak saya untuk bertamu ke temannya.
Nah, posisinya itu di Banjarnegara, dari situ saya awalnya berangkatnya pakai bis.
Pakai bis di terminal, turun di Wonosobo.
Di Wonosobo itu saya dijemput oleh ibaratnya jembatannya lah, jembatannya si pelaku, temennya. Oh iya, siap, siap, siap. Siap, siap. Oke, Mas.
Nah, udah di situ sampai rumahnya, udah sampai rumah, lalu ngobrol dengan ayah saya.
Gitu kan. Dari situ udah dulu langsung pulang karena saya juga gak tahu, saya juga nunggu di luar soalnya.
Udah di situ ya sekitar 5 kali, kedua kalinya baru saya tahu gitu bahwa itu tuh adalah penggandaan uang.
Saya juga kaget gitu awalnya.
Saya udah berusaha ngomong ke ayah saya untuk jangan melakukan itu.
Cuman memang ayah saya masih ngeyel. Kekeh ya. Ya, kekeh. Masih kekeh.
Untuk melakukannya lagi ya sudah, saya juga gimana gitu kan mau ngomongnya juga.
Masih tetap begitu, tapi tidak ada capeknya juga kan ngomong gitu kan.
Dari situ pas yang terakhir ini aja saya tidak ikut.
Terjadilah hal yang tidak diinginkan.